CNN Indonesia bersama Badan Narkotika Nasional menginisiasi kegiatan bertajuk Cegah Narkoba 4.0 di Universitas Negeri Jakarta. Ya.
Kegiatan tersebut bertujuan untuk mengedukasi peserta tentang bahaya narkoba dan cara menghindarinya di era digital.
Seperti sebelum-sebelumnya, CNN Indonesia Meet Up kali ini diadakan di Universitas Negeri Jakarta dengan seminar bertema Cegah Narkoba 4.
Tema tersebut bertujuan untuk mengingatkan peserta, terkhusus para mahasiswa, tentang bahaya narkoba saat ini.
Mahasiswa diberi pemahaman secara langsung oleh Kepala Badan Narkotika Nasional Heru Winarko.
Selain seminar soal narkoba, para peserta juga diberi pembekalan tentang cara membuat konten kreatif di media sosial bersama ini nih pakarnya nih, Lembu Wiworojati.
Nah, seperti yang tadi kami sudah sebutkan, BNN dan juga kita nih, CNN Indonesia.
Menggelar Meet and Greet di Aula Bung Hatta Kampus A Universitas Negeri Jakarta dengan tema Cegah Narkoba 4.
Nah, bagaimana keseruannya? Kita langsung saja sapa koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan yang sudah siap sepertinya di sana.
Selamat pagi menjelang siang, Ruli. Ruli, bisa diceritakan kepada kami di sini seperti apa keseruannya di acara CNN Indonesia Meetup hari ini di sana?
Ini ada di tangan Anda semua. Jadi.
Selamat pagi Farhanisa dan juga Hanum. Memang tadi baru saja
Kepala BNN Bapak Heru Winarko menyanyikan lagu dari Slank yang pastinya juga disambut sangat meriah dan antusias sekali oleh para mahasiswa.
Sudah hadir di Auditorium Bung Hatta Universitas Negeri Jakarta pada pagi hari ini.
Dan memang ini saatnya BNN bekerja sama, berkolaborasi dan menggandeng CNN Indonesia untuk bisa dikatakan lebih meningkatkan lagi awareness.
Terhadap pencegahan narkoba, terutama bagi mahasiswa dan juga generasi muda yang ada di Indonesia khususnya.
Dan memang kalau kita melihat sekarang di belakang saya sudah banyak sekali, ramai sekali mahasiswa dari Universitas Negeri Jakarta.
Selamat pagi semuanya.
Oke, kalau kita lihat tema hari ini adalah memang cegah narkoba 4.
Kita tahu bagaimana seruan dan bagaimana antusiasme Universitas UNJ pada pagi hari ini.
Nah, itu dia memang tagline kita pada pagi hari ini dengan BNN adalah cegah narkoba for.
Dan memang kalau kita melihat cegah narkoba ini memang menjadi bahaya laten buat Indonesia, terutama bagi anak muda yang ada.
Bisa dikatakan menjadi salah satu momok atau bisa dikatakan adalah penjahat bagaimana mengembangkan kreativitas.
Dan juga bagaimana membuat pemuda di Indonesia khususnya, mereka sulit untuk berpikir masa depan mereka seperti apa.
Nah, untuk melihat begini seperti apa pentingnya acara semacam ini, kolaborasi antara BNN dan juga kampus universitas dan juga CNN Indonesia.
Bersama saya sudah ada Ketua BNN Bapak Heru Winarko. Selamat pagi Bapak, mohon berdiri Pak.
Oke, tepuk tangan dulu dong buat Bapak dong.
Pak Heru, ini acara luar biasa sekali. Bagaimana BNN menggandeng CNN dan juga bekerjasama dengan kampus-kampus yang ada di Indonesia.
Bagaimana pencegahan narkoba. Kira-kira apa yang ingin dicapai dengan acara semacam ini?
Yang ingin kita capai bukan BNN capai, tapi semua Indonesia capai adalah generasi muda kita, generasi milenial, ya, itu merupakan bonus demografi.
Indonesia ada di tangan kalian semua.
Jadi harus benar-benar bisa membawa Indonesia lebih maju, ya tentu dengan generasi muda yang bersih dari narkoba.
Pemuda yang bersih dengan narkoba. Tapi kalau kita melihat bagaimana evolusi narkoba sekarang ini mungkin tidak hanya yang kita tahu dulu ya Pak ya, ada heroin, ada apa namanya, macam-macam lah gitu.
Sekarang sudah mulai bisa dikatakan hal hal yang lebih dekat ke anak muda.
Itu menjadi upaya para
itu menjadi upaya para pelaku pelaku narkoba ini untuk menjelaskan anak muda sekarang
Kira-kira apa yang harus dihindari atau bisa diantisipasi anak muda terkait dengan hal semacam ini, Pak?
Memang jenis narkoba sekarang makin banyak.
Di dunia ada lebih kurang 806 jenis narkoba.
New Visual Substances.
Di Indonesia yang bisa BNN deteksi ada 74, mungkin lebih.
Sehingga himbauan saya adalah untuk seluruh generasi muda, hindari narkoba dalam bentuk jenis.
Ya, dalam bentuk jenis misalnya yang bentuk liquid, powder, maupun yang bentuk-bentuk tablet.
Karena ini tiap ada yang menyarankan menggunakan ini itu, sebaiknya semua obat-obat harus ada melalui resep dokter.
Ini yang harapan dari kita.
Jadi tidak lagi dari teman-teman supaya gampang menghafal pelajaran, minum ini, suplemen ini.
Nah, itu awal dari kita bisa tergantung dengan narkoba.
Baik, cegah narkoba sejak dini dari anak muda sekarang karena memang jeratan narkoba ini luar biasa sekarang ya, Pak Heru ya.
Karena memang tadi Pak Heru katakan liquid, powder, tablet mudah sekali masuk ke anak muda sekarang.
Nah, kalau dari sisi kampus UNJ sendiri, ada Ibu Vera.
Bu Vera boleh berdiri Bu Vera sedikit.
Bu Vera, ini bisa dikatakan tadi Pak Heru bilang narkoba itu semakin dekat ke hal-hal yang bisa dikatakan.
Keseharian anak muda gitu ya, mungkin dari alat vape atau semacam itu bisa dimasukkan narkoba di sana.
Dari kampus sendiri, bagaimana upaya pencegahan supaya hal tersebut tidak semakin menjerumuskan anak muda saat ini? Baik.
Salah satu kegiatan yang dilaksanakan ya seperti yang sekarang ini sedang kita laksanakan.
Yaitu dengan menggunakan banyak sekali kegiatan-kegiatan seminar.
Kemudian di saat ini juga kami sedang mengadakan, mengupayakan ada yang namanya duta mahasiswa yang akan menjadi duta narkoba.
Mereka juga nanti tugasnya adalah untuk menginspirasi dan memberikan banyak input kepada mahasiswa bahwa mahasiswa itu adalah generasi penerus bangsa.
Apalagi Universitas Negeri Jakarta adalah satu-satunya universitas negeri yang ada di Provinsi DKI Jakarta.
Artinya mereka adalah masa depan bagi bangsa kita ini.
Baik, terima kasih Bu Vera.
Ternyata memang sudah mulai dibentuk ya organisasi kemahasiswaan bisa dikatakan untuk lebih men-track atau ya untuk melihat bagaimana nanti perkembangan dan bagaimana mencegah dan juga mengantisipasinya.
Di level universitas dan kampus.
Terima kasih Bu Vera, terima kasih banyak.
Dan memang Fani dan juga Hanum, tidak hanya talk show dan dialog mengenai cegah narkoba yang ada pada pagi hari ini.
Karena apa hingga sore hari nanti juga akan ada kita kedatangan para bisa dikatakan ya media sosial entrepreneur dan juga pastinya ahli-ahli dari digital media.
Yang nanti akan memberikan masukan masukan juga pelatihan kepada anak muda di sini.
Bagaimana nanti bisa merencanakan baik itu bisnis ataupun bagaimana bisa meningkatkan value dari mereka sendiri menggunakan media sosial.
Kembali ke Anda.
Baiklah Ruli, saya mau pantunin dulu nih buat teman-teman UNJ sebelum ditutup ya.
Ini gula aren di rumah Kang Baba nggak keren kalau kamu pakai narkoba.
Terima kasih Ruli atas laporan Anda langsung dari Universitas Negeri Jakarta.
Baiklah, itu dia tadi ya. Semoga ini bisa diterapkan untuk semua anak muda, tidak hanya di UNJ saja, tapi di semua pelosok negeri bahwa aduh, narkoba tuh nggak banget sih ya.